Selanjutnya ini masih terkait dengan hal yang kurang mengenakan juga, pengeroyokan, di mana 11 pelajar yang menjadi pelaku pengeroyokan ditangkap petugas Polsek Teluk Jambe Timur, Karawang, Jawa Barat.
Para pelaku ditangkap setelah video tawuran diunggah salah satu pelaku di media sosial.
11 pelaku pengeroyokan pelajar saat terjadi tawuran Selasa sore lalu ditangkap petugas Polsek Teluk Jambe Timur, Karawang, Jawa Barat.
Para pelaku merupakan pelajar dari tiga sekolah di Karawang dan Bekasi.
Pelaku pengeroyokan terhadap pelajar SMK ini ditangkap berkat rekaman video pelaku yang sempat diunggah ke media sosial.
Dari hasil rekaman tersebut, polisi berhasil mengenali beberapa pelaku dan kemudian menangkapnya di sekolahnya masing-masing.
Tawuran tersebut menyebabkan pelajar kelas 1 SMK dari Karawang luka parah.
Akibat dikeroyok para pelaku yang menggunakan senjata tajam berupa celurit, samurai, dan juga gergaji es.